Anda kembali lagi dalam CNN Indonesia Breaking News bersama saya Daniar Ahri.
Kami terus mengupdate kepada Anda informasi terkait dengan kebakaran.
Yang terjadi pada pukul 2.30 waktu Indonesia Barat Rabu dini hari.
Tepatnya di Blok C Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.
Pihak Ditjenpas menyebut insiden ini menimbulkan korban jiwa sebanyak 41 orang.
Informasi terakhir, Kepala Humas Dirjen Pemasyarakatan mengatakan
Rika Aprianti mengatakan ada korban meninggal dunia.
Dan ada yang dirawat di RSUD Tangerang, Banten.
Dan saat ini pihak lapas berkonsentrasi kepada pemulihan.
Pun evakuasi korban dan menjaga lapas kelas 1 Tangerang tetap kondusif.
Karena mengingat Lapas Kelas 1 Tangerang kondisinya saat ini juga sudah melebihi kapasitas.
Dengan jumlah yang cukup banyak.
Rika menyebut kondisi lapas saat ini masih dalam proses pemadaman.
Garut.
melakukan kaupung ma vocasi awam diuldade selanjutnya
samsung mengakibatkan per paperwork ke le paruri
dengan tanda selalu berkampung soket
u design acara untuk rasulullah
melambangi ustaz timur di halen
saya memetikkan m audi rs tujuh ratus tiga puluh bisnis
Kami masih terus memutarkan kepada Anda gambar yang kami berhasil dapatkan.
Ini adalah gambar yang kami dapatkan dan juga terima video amatir yang dikirimkan ke redaksi CNN Indonesia.
Bisa Anda lihat bahwa petugas pemadam kebakaran diturunkan di sana.
Dan memang dari informasi yang didapatkan bahwa tim pemadam kebakaran mendapatkan panggilan.
Pada pukul lewat 2 lewat 30 waktu Indonesia Barat.
Kebakaran terjadi di ruang tahanan Blok C, Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Tangerang.
Yang lokasinya berada di Jalan Veteran Kota Tangerang, Kelurahan Sukasari, Kecamatan Kota Tangerang.
Adapun kronologis kejadian menurut keterangan saksi.
Pukul 2.30 waktu Indonesia Barat mendengar teriakan kebakaran dari napi penghuni Blok C tersebut.
Dan saksi bersama anggota jaga melaksanakan pengecekan ke ruang tahanan Blok C.
Dan berusaha untuk melakukan evakuasi.
Dari yang dilaporkan, petugas jaga berhasil mengevakuasi 20 orang napi saat itu.
Namun sebanyak 100 napi lainnya tidak berhasil dievakuasi karena api semakin besar.
Api diduga berasal dari konsleting arus listrik.
Evakuasi korban kebakaran juga.

Tangerang Kota. Saat Intelkam sekitar pukul 8.36 pagi ini, ada sejumlah daftar nama yang dirilis oleh pihak kepolisian.
Polres Metro Tangerang Kota, ada satu nama yang sudah berhasil didata, yaitu Saudara Dian Adi Priyana bin Kholil. Beliau tinggal di Suradita, Cisauk, Kota Tangerang Selatan. Kami saat ini sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus, yang saat ini sudah tersambung melalui
Jadi memang kejadian ini sekitar pukul 2 ya. Tadi sekitar 3.30, jam 4 pagi itu sudah bisa dikendalikan dan api sudah padam karena memang ini kan yang

Saat ini api sudah berhasil dipadamkan.
Dan lapas juga berhasil untuk dijaga ketenangannya.
Menjaga kondisi tetap kondusif.
Kemudian juga sudah ada narapidana yang dievakuasi.
Baik itu yang luka berat, saat ini ada 8 orang luka berat.
Ditangani di RSUD Tangerang.
Sementara puluhan lainnya mengalami luka-luka ringan.
Dan dirawat mendapatkan perawatan di klinik setempat.
Terjadi karena konsleting arus listrik.
Berhasil dievakuasi saat itu.
Namun kini informasi yang sudah dapat dipastikan dan diberikan kepada media.
Ada 41 orang yang meninggal dunia dan saat ini berada di rumah sakit.
Ada 8 orang yang luka berat dan ditangani di RSUD Tangerang.
Kemudian puluhan lainnya menderita luka ringan dan juga tetap mendapatkan perawatan.
Saat ini terus dilakukan upaya maksimal, baik itu dari pihak Lapas Kelas 1 Tangerang.
Dan juga pihak kepolisian untuk menjaga kondisi agar tetap terkendali.
Baik itu di dalam lapas, yang memang di Lapas Kelas 1 Tangerang ini ada 7 blok sebetulnya.
Dan yang terbakar ada satu blok, yaitu di Blok C2 Candi Rinengga 2.
Begitu juga menjaga keamanan di luar lapas.
Yang berada di Jalan Veteran Kelurahan Sukasari, Kecamatan ataupun Kota Tangerang, Banten.
Agar tidak ada masyarakat yang mendekat ke lokasi.
Kemudian menjaga agar arus lalu lintas juga tetap kondusif.
Tidak ada penutupan di seputar lapas.
Seperti yang tadi disebutkan oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya Yusri Yunus dalam perbincangan saya.
Bersama dengan saya di CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan terus.
Menginformasikan dan juga memperbarui informasi kepada Anda.
Dalam CNN Indonesia dan program di CNN Indonesia lainnya.
Dan CNN Indonesia Breaking News akan dilanjutkan oleh rekan saya Aldi Hawari.
Sesaat lagi tetap bersama kami. CNN Indonesia.